Jalur menuju Puncak Bogor kembali dipadati pengguna jalan di masa libur akhir tahun.
Pada 3 hari menjelang malam pergantian tahun, lalu lintas menuju puncak sempat macet sepanjang 2 km.
Mengantisipasi penumpukan kendaraan semakin panjang,
Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem buka tutup jalan di kawasan Puncak sejak Sabtu pagi.
Sistem buka tutup ini sudah diberlakukan mulai pukul 7 pagi tadi atau 30 menit lebih cepat dari jadwal biasanya.
Sistem satu arah ini akan terus dilakukan situasional hingga tahun baru mendatang.
Pengendara yang menuju kawasan Puncak diminta untuk mengantisipasi kemacetan di beberapa titik rawan macet.
Di antaranya Simpang Pasir Muncang, Megamendung, Taman Wisata Matahari, hingga Simpang Taman Safari.
Jelang akhir tahun sendiri, kita hari ini melaksanakan sistem one way lebih awal, yaitu pukul 07.
Di sini kita sudah menutup kendaraan.
Yang dari arah atas atau Cianjur menuju ke Jakarta itu di daerah Rindu Alam.
Kita lakukan itu adalah untuk fokus pelaksanaan kegiatan masyarakat yang ingin menuju ke puncak itu lebih nyaman karena kita membuat sistem one way ini.
Untuk diperlu diketahui, untuk kepadatan sendiri kurang lebih hampir 3 km, yaitu dari Simpang Gadog hingga ke gerbang tol Ciawi.
Nah, oleh karena itu kami juga mengimbau masyarakat tentunya untuk menuju ke Cibodas, Ciloto, Cipanas maupun Taman Bunga.
Itu juga ada jalan alternatif yang lain.
Yaitu Jalan Jonggol maupun lewat Sukabumi.
Dan itu lebih cepat dibandingkan harus menggunakan jalur Puncak, beramai-ramai dan dengan mengikuti arus yang sedang padat saat ini.
3 hari jelang libur tahun baru, lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat kembali padat.
Bahkan pantauan drone TMC Polres Bogor, kemacetan mengular sejauh 6 km dari Tol Ciawi hingga Simpang Gadog.
Sementara terkait penutupan jalur puncak di malam pergantian tahun nanti,
Polisi terus menyebar ribuan brosur.
Berangsur kepada pengendara yang melintas.
Lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sabtu pagi mulai dijejali ribuan kendaraan wisata dari arah Jakarta.
Bahkan dari pantauan kamera drone TMC Polres Bogor, kemacetan mengular sejauh 6 km dari ruas tol Ciawi hingga Simpang Gadog.
Selain akibat penyempitan arus di Simpang Gunung Geulis, kemacetan juga dipicu meningkatnya jumlah kendaraan wisata.
Akibatnya, petugas kembali melakukan rekayasa satu arah atau one way.
Untuk menguras kepadatan dari arah tol.
Dari data petugas, lebih dari 50 ribu kendaraan tercatat sudah menjejali puncak sejak Jumat malam.
Sampai kilometer 44 dan nyambung sampai kilometer 47.
Sekitar 6 kilo sampai ke Pos Gadog ini.
Sekarang sedang kita lakukan prioritas satu jalur ke
Mengingat untuk menghabiskan ekor dari bawah ke atas.
Dan dari arah Cianjur perbatasan tidak ada ekor sama sekali.
Jadi harapan kita.
Setelah kita berlakukan rekayasa lalu lintas berupa satu arah ke atas.
Dapat menghabiskan arus dari bawah ke atas.
Sementara terkait rencana penutupan jalur puncak pada pergantian malam tahun baru nanti,
Kepolisian terus menyebar ribuan brosur pengumuman kepada pengendara yang melintas.
Untuk brosur yang dibagikan setiap harinya itu kurang lebih kita mencapai 1.000.
Seribu apa? Kertas. Betul, dibagikan ke pengendara roda 4 maupun roda 2. Satu lalu lintas.
Bogor itu akan melaksanakan penutupan jalur ke arah puncak pada tanggal 31 Desember 2000.
Dimulai pukul 18.00 sampai tanggal 1 Januari 2019 pukul 6 pagi.
Dan Satlantas Polres Bogor juga sudah menghimbau kepada masyarakat melalui media cetak, media sosial, dan media suara.
Rencananya polisi akan menutup total jalur Puncak dari kedua arah.
Dengan rentang waktu selama 12 jam pada saat malam pergantian tahun baru.
Diperkirakan puncak lonjakan arus wisata akan membeludak esok dan lusa.